Seekor buaya muara muncul di tengah permukiman warga di tepian Sungai Kapuas, Pontianak, Kalimantan Barat.
Air Sungai Kapuas yang mulai menyusut membuat buaya sering naik ke permukaan.
Rabu siang, buaya sepanjang lebih dari 1 meter ini diserahkan warga ke Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat.
Buaya yang ditangkap warga ini sering kelihatan berjemur di dekat permukiman warga dan sekitar pabrik pengolahan ikan di kawasan Jeruju, Pontianak.
Setelah ditangkap, buaya dimasukkan ke dalam kurungan besi.
Warga kemudian menghubungi petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat karena buaya muara yang tergolong masih anakan ini tidak mau makan.
Buaya ini mulai sering muncul akibat perubahan iklim ke musim kemarau.
Debit air Sungai Kapuas menyusut dan menyebabkan buaya sulit mencari makan.
Petugas sengaja tidak meletakkan buaya di bak belakang mobil karena khawatir buaya tersengat sinar matahari langsung.
Penyelamatan buaya muara ini adalah yang kedua kalinya dilakukan Balai Konservasi Sumber Daya Alam dalam sepekan terakhir.
Buaya muara ini akan dititipkan sementara di Singkazu, Singkawang sebelum dilepas liarkan kembali.